Kecelakaan maut ini terjadi di jalur Denpasar Singaraja Buleleng, Bali, Selasa siang.
Sejumlah warga dan pengendara yang melintas langsung berupaya mengevakuasi korban kecelakaan.
Menurut keterangan polisi, peristiwa ini terjadi saat mobil minibus yang mengangkut belasan penumpang.
Melaju dari arah Denpasar menuju Buleleng.
Saat hendak mendahului kendaraan di depannya, dari arah berlawanan muncul truk box.
Sopir minibus berusaha menghindar, namun bagian samping kendaraan menghantam bagian depan truk dan akhirnya terguling.
Akibat peristiwa ini satu orang meninggal dunia dan belasan lainnya terluka.
Jalur Denpasar Singaraja yang juga menjadi jalur utama wisata Bedugul sempat macet total.
Ingin mendahului kendaraan di depannya. Kemudian dari arah berlawanan datang kendaraan truk box.
Ada satu yang meninggal dunia dan 13 luka ringan.
Kecelakaan yang melibatkan sepeda motor gede dengan seorang wanita penjual tisu keliling ini.
Terjadi di Jalan Hos Cokro Aminoto, Menteng, Jakarta Pusat, Selasa sore.
Menurut saksi mata, kecelakaan bermula saat korban yang hendak menyeberang di tengah kondisi jalanan yang lengang.
Ditabrak sepeda motor gede yang melaju dengan kecepatan tinggi.
Korban tewas di lokasi setelah sempat terseret sejauh 5 meter.
Sementara pengendara moge juga mengalami luka akibat terjatuh dari sepeda motornya.
Kasus kecelakaan ini tengah dalam penyelidikan unit Laka Lantas Polres Metro.
Metro Jakarta Pusat. Tim Liputan CNN Indonesia.